pada jam delapan pasca kebakaran grand theater
Senen, Jakarta Pusat, Kamis malam.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Mendatangi lokasi pada Jumat pagi.
Yang ditangani oleh petugas Dinas Penanggulangan Kebakaran.
Dan Penyelamatan DKI Jakarta itu.
Selain melalap habis area gedung bioskop,
Api menjalar ke sejumlah kios buku.
Yang berada di sekitar lokasi.
Anies mengatakan akan membantu para pelaku UMKM.
Yang terkena dampak kebakaran.
Dengan memberi peluang pinjaman modal usaha.
Nanti akan panggil semua pengusaha yang terdampak.
Akibat kejadian kemarin.
Yang punya usaha perbukuan dan lainnya.
Nanti kita akan bantu untuk bisa mendapatkan permodalan.
Agar mereka bisa kembali aktivitas lagi.